Pemirsa, terima kasih Anda masih bersama kami.
Terapi sauna ternyata sudah dikenal sejak zaman dahulu oleh masyarakat Sunda dengan nama lehang.
Dengan sedikit modifikasi, sauna yang menggunakan rempah-rempah itu kini mulai digemari kembali.
Dalam bahasa Sunda, lehang bisa diartikan sauna atau mandi uap.
Uniknya, lehang menggunakan uap hasil kukusan dari berbagai rempah yang dianggap berkhasiat.
Rempah yang digunakan pada lehang yaitu daun pandan, serai, sirih, salam, daun kayu manis, dan batang honje.
Uapnya kemudian dialirkan ke dalam kotak lehang.
Pengetahuan bahan-bahan lehang ini merupakan warisan leluhur.
Namun pendiri Lehang, Yayan Nuryana, kemudian menciptakan kotak lehang.
Sebuah modifikasi yang dilakukan agar pengunjung dapat menikmati lehang dengan nyaman.
Salah satu khasiat lehang yaitu membuat enak tidur dan enak makan.
Mandi kita dengan uap.
Lantas kita keluar keringat, toksin keluar, tubuh kita jadi ringan, tidur enak, makan pun enak.
Sebelum menikmati lehang, para pengunjung diwajibkan untuk banyak minum agar tidak dehidrasi.
Di dalam kotak lehang, pengunjung bisa meminta suhunya disesuaikan dan waktunya dibatasi selama 15 menit.
Karena menggunakan rempah-rempah, uap lehang ini terasa wangi sekali.
Dan sekarang badan saya penuh dengan keringat, namun terasa rileks.
Setiap hari para pengunjung yang datang ke Lehang rata-rata mencapai 30 orang.
Mereka biasanya memiliki berbagai keluhan penyakit dan setelah dilahang manfaatnya dapat langsung terasa.
Lentur aja, tubuh enak, yang tadinya pegal-pegal jadi gak ada.
Kalau pilek ya alhamdulillah enakan. Pegal-pegal kadang kalau malam agak susah tidur gitu ya. Semenjak pas pertama kali di tempat ini ya alhamdulillah tidur juga nyenyak.
Pegel-pegel hilang, terus ada keluhan di perut, kadang suka agak mual, nggak tahu ada lambung atau apa. Tapi alhamdulillah juga sih nggak ada keluar sama sekali. Makan juga rampus.
Setelah selesai di lehang, pengunjung kemudian diberikan terapi pijat refleksi.
Tidak ada tarif bagi pengunjung untuk menikmati.
Itu semua, namun cukup membayar dengan sukarela. Wilam Nasution, Kabupaten.